Istri, anak-anak, cucu tidak suka durian, Bapak.
Satu dua biji suka, tetapi.
Kemudian kita butuh ketegasan Ibu lagi satu kali.
Ibu suka makan durian atau tidak?
Satu dua biji suka, tetapi di dalam rumah tidak boleh ada bau durian.
Anak-anak ini muntah.
Jadi kalau memang pengen saya harus keluar.
Oh, jadi Ibu tidak pernah makan di dalam rumah?
Iya, mesti di luar ruangan.
Kemarin Ibu sempat menyampaikan bahwa Ibu pernah sakit ya?
Dan pernah patah tulang, patah tebu, patah tulang belakang.
Kemarin ada juga pernah diperlihatkan soal tas.
Ibu suka bawa-bawa tas kalau ke mana-mana ya?
Dulu waktu saya belum patah.
Saya mulai suka tas itu 2007.
Kalau lengkap surat-suratnya kadang-kadang saya jual.
Tapi jarang sekali yang baru, Pak.
Selama Pak Menteri menjabat, pernah Ibu membelikan tas atau dibelikan atau tidak?
Sejak kapan Ibu tidak lagi menggunakan tas?
Sejak kapan Ibu sudah tidak lagi membawa-bawa tas kalau jalan ke mana-mana? Sejak 2015.
Apa namanya, saya kumpulkan sendiri sekali-sekali aja bawa ambil satu.
Kemudian ada instruksi Ibu Negara, kita harus meningkatkan ini.
Sama sekali dilarang ada barang luar atau bukan merek Indonesia.
Jadi oleh karena itu sudah lama itu saya simpan.
Saya punya keluarga itu, Pak.
Bahkan tidak boleh masuk di rumah durian.
Saya kira ini perlu saya sampaikan.
Yang makan durian cuma saya.
Oleh karena itu kalau durian dengan jumlah seperti ini, saya terheran-heran saja.
Tapi silahkan saya akan coba tuangkan dalam pembelaan saya.
Bahkan muntah saya punya cucu anak-anak kalau berada begitu.
Sekitar 1,4 juta manusia yang kebanyakan mayoritasnya adalah.
Dan itu sekarang sedang diserang habis-habisan oleh Zionis Israel, dibombardir tanpa pilih.
Anak-anak, ibu-ibu, orang tua terbakar.
Dan ini menyebabkan dunia pun marah. Maka pada kesempatan ini.
Meskipun dengan persiapan mungkin 2 hari 3 hari ini, kami mengajak umat Islam dan seluruh rakyat Indonesia.
Untuk hadir dalam aksi kali ini.
Untuk menyuarakan suara kita umat Islam Indonesia dan bangsa Indonesia.
Khususnya bahwasanya kita selalu berdiri bersama bangsa Palestina untuk kemerdekaan mereka.
Dan khususnya pada saat-saat ini, bahwasanya semua mata harus tertuju ke Rafah.
Karena sekarang sedang terjadi pembantaian kemanusiaan di situ.
Artinya yang menjadi perhatian adalah Rafah sebagai kamp pengungsian ini pun menjadi sasaran begitu ya Pak ya.
Lalu terkait dengan aksi hari ini dilaksanakan di depan gedung Kedutaan Amerika Serikat.
Apa sih Pak yang menjadi tuntutan dari masa aksi?
Sebetulnya apa yang ingin disampaikan kepada Amerika?
Ya, sebagaimana kita ketahui bahwasanya Amerika Serikat adalah pendukung utama Israel.
Dan Amerika memberikan lampu hijau untuk Israel melakukan apa pun di Gaza dan terutama sekarang di Rafah.
Memberikan lampu hijau untuk melakukan pembantaian.
Maka kita menuntut pemerintah Amerika Serikat ya, dan juga pemerintah di Eropa.
Apa yang dilakukan oleh Israel di Gaza, khususnya di Rafah.
Karena itu melawan kemanusiaan, melawan humanity, bahkan seluruh dunia marah.
Maka tentu kita rakyat Indonesia juga ingin menghimbau kepada pemerintah.
Untuk memainkan perannya sebagai negara besar, negara Islam dengan Muslim terbesar di dunia.
Agar dengan segala upayanya tentu kita sudah melihat apa yang dilakukan oleh Menteri Luar Negeri kita.
Kita sangat bersyukur dan berterima kasih.
Tetapi pemerintah juga harus terus memperlihatkan dan dukungannya yang kuat terhadap.
Apa yang dilakukan oleh saudara-saudara kita di Gaza, khususnya di Rafah pada saat ini.
Artinya ini bukan soal agama tapi soal kemanusiaan ya Pak ya.
Pak, lalu kalau misalkan tadi saya pantaukan ini juga kan mayoritas ini dari maksa aksi ini adalah perempuan dan juga anak-anak.
Kemudian apa yang membuat berbeda aksi ini dari aksi-aksi sebelumnya?
Karena kan kita tahu bahwa aksi bela Palestina ini sudah sering.
Senjata ke Palestina, kemudian masyarakat Indonesia menaruh perhatian.
Apa yang beda, Pak, dari aksi pada hari ini?
Ya, sebenarnya aksi pada saat hari ini lebih terkhusus untuk apa yang terjadi di Rafah ya.
Bahwasanya tagar yang sudah mendunia, All Eyes on Rafah.
Ya, ini menjadi concern dan perhatian kita semua bahwa karena di situ kebanyakannya adalah anak-anak dan perempuan.
Dan ini juga yang menjadi suara para peserta aksi pada hari ini. Banyak.
Dan anak-anak menunjukkan dukungannya terhadap saudara-saudara kita di Rafah khususnya pada saat ini.
Yang mengalami pembantaian kemanusiaan sebenarnya yang harus menjadi perhatian kita semua.
Sebagaimana yang kita ketahui, seluruh dunia pada saat ini.
Bahkan di Amerika dan di Eropa saat ini menunjukkan kemarahannya atas apa yang dilakukan oleh Israel, khususnya di Rafah.
Terima kasih banyak Pak Iswadi atas waktunya.
Reza, tadi sudah disampaikan bahwa sebetulnya ini bukan soal agama.
Tapi ini adalah soal kemanusiaan.
Bagaimana kemudian tidak hanya Indonesia, namun seluruh dunia juga menatap Rafah saat ini.
Bagaimana kemudian kamp pengungsian yang seharusnya menjadi tempat paling aman ketika terjadi peperangan.
Begitu ya, kemudian digempur dan dijadikan sasaran ketika melakukan peperangan.
Inilah yang kemudian membuat masyarakat Indonesia khususnya dan juga masyarakat dunia marah.
Bagaimana kemudian anak-anak menjadi korban.
Dan kemudian karena itulah berdasar berkaca dari sana pada hari ini mayoritas dari masa aksi pada hari ini adalah perempuan dan juga anak-anak, Reza.
Terima kasih Frederiska Ananda melaporkan langsung dari depan kantor Kedutaan Besar Amerika Serikat, Gambir, Jakarta Pusat.